Pemberlakuan one way dari arah Puncak Bogor menuju Jakarta akan dipercepat oleh pihak kepolisian.
Untuk mengantisipasi tingginya jumlah kendaraan, one way akan dimulai diberlakukan sejak pukul 10 hari ini pada Minggu pagi.
Kepadatan kendaraan baik roda 2 maupun roda 4 terlihat di jalur Puncak Bogor.
Untuk mengantisipasi tingginya jumlah kendaraan hari Minggu ini,
Pihak kepolisian dari Polres Bogor akan mempercepat pemberlakuan jalur satu arah menuju Jakarta, Saudara.
Nantinya pihak kepolisian akan memprioritaskan kendaraan wisata dan pemudik yang ingin turun dari puncak menuju Jakarta.
Sementara itu, jalur arus mudik di Nagreg Sabtu malam terlihat ramai.
Melaju dengan kecepatan 40 km per jam di jam yang sama.
Jumlah kendaraan pada Sabtu kemarin lebih banyak dibandingkan dengan hari kemarin, saudara.
Prediksinya minggu hari ini akan menjadi puncak arus balik dan kendaraan akan padat di jalur Nagreg menuju Bandung.